Salah satu platform layanan streaming di Indonesia, Catch Play Plus menghadirkan film-film blockbuster terbaru yang tayang bersamaan dengan rilisnya di bioskop. Tidak hanya itu, beragam koleksi serial original favorit yang baru saja dirilis juga sudah hadir di Catch Play Plus nih, Movie Lovers. Jadi nikmati aksesnya di mana pun Anda berada.
Dan kita preview serial pertama kita sekarang.
两样， 那你 以 后不准住我家 哦。Melanjutkan kesuksesan musim pertamanya, drama komedi ringan populer Taiwan. 因 为我很 喜欢跟你 一 起住哦。
The Making of an Ordinary Woman kembali hadir dengan musim keduanya.
Saksikan kelanjutan kisah Chen Chia-lin yang memulai hidupnya di kampung halamannya.
Yang tayang perdana di Indonesia eksklusif hanya di Catch Play Plus 15 Agustus besok.
Seminggu setelah penayangannya di Taiwan. 마지막에
Selain itu masih ada juga koleksi original series Catch Play Plus lainnya seperti Trinity of Shadow.
Yang mengisahkan misteri pembunuhan yang menegangkan. 尸体被发现的 时候啊，已经从 腰部
Digarap oleh Hung Po Hao, serial yang menghadirkan tiga pemain film ternama Taiwan.
Sandrine Pinak, Liu Kuang Ting dan Kaiser Chuang ini. 案发 现场 发
Mengisahkan sebuah kasus pembunuhan sadis seorang perempuan bernama Nicole.
Lantas bagaimana misteri ini dapat terungkap?
Temukan jawabannya dalam serial Trinity of Shadows yang dapat Anda tonton.
hanya di youtube
Hanya di Catch Play Plus.2亿元。
Dengan langganan per bulan, Anda sudah bisa tonton Marathon season pertama dan juga kedua.
The Making of Ordinary Woman, Trinity of Shadows, serta serial favorit lainnya langsung dari rumah Anda.
Ya, tunggu apa lagi?
Dapatkan akses unlimited Anda dengan harga Rp49.500 per bulan termasuk PPN sekarang juga.
Layanan video on demand di Catch Play Plus juga menawarkan berbagai judul film-film blockbuster.
Ternama dari seluruh dunia.
Hingga episode anime terpopuler Code Geass bisa Anda akses di sini.
Tonton sepuasnya ratusan koleksi serial terbaik dan film blockbuster dunia lainnya.
Yang bisa Anda akses dalam kolom unlimited selama 30 hari dengan berlangganan

Bye.
Hanya dari rumah.
Anda bisa menikmati akses perdana Catch Play Plus untuk film-film blockbuster terbaru.
Yang tayang di bioskop lewat website.
Ataupun dengan mendownload aplikasinya dari Play Store atau App Store di smartphone.
Ya, selain itu layanan Catch Play Plus juga bisa Anda nikmati melalui platform Smart TV.
Dan juga berbagai situs e-commerce seperti Tokopedia, Shopee, Blibli, serta JDID.
Bareng saya Ratu Nabila.
Dan saya Taufik Effendi.